Pah. Kamu ngagetin aja sih, Bob.
Kan cuma manggil pah gitu aja.
Iya, tapi tetep Papa kaget.
Ya udah, Bobby jalan dulu ya, Pak.
Wah, sekarang Bu Nurmala.
Udah nggak bikin rendang di rumah lagi.
Kan udah buka restoran Padang.
Tapi kan restoran Padang.
Jual rendang juga, mah.
Bantuin bikin rendang Bu Nurmala.
Soalnya Bu Nurmala itu sekarang kerjasamanya.
Yang bawa anak buah sendiri.
Tapi kan mama bisa ngelamar jadi pelayan di sana.
Maunya sih gitu, Pak.
Mama kan belum bisa.
bawa piring kecil sepuluh buah tanpa nampan
Seperti pelayan-pelayan di restoran.
Padang yang udah pengalaman itu.
Tolong cari mobil sewaan ya, buat ntar siang.
Mobil sewaan, bakal apaan, Mak?
Buat emak sama ibu ibu pengajian.
Mau nengok ustazah yang sakit di rumah sakit.
Ntar ojak cariin.
Nyarinya yang murah, jangan yang mahal.
Bapak mau minum?
Ini, Pak, minumnya.
Yaudah mah, Papa berangkat ya.
Papa teriaknya yang kenceng ya, Pak.
Emang yang kemarin-kemarin kurang kenceng, mah?
Tapi kalau papa teriaknya lebih kenceng.
Yang denger kan lebih banyak lagi.
Bisa sih, Mak, kalau lebih kenceng.
Pak Haji, Ani udah ke sini belum beli gorengan?
Udah, kagak beli gorengan.
Emang dia kagak ngontrak di sini lagi?
Kagak, pindah ke Bandung.
Ada panggilan kerjaan.
Kagak ada untungnya.
Kalau lu kagak percaya, lihat aja sendiri ke kontrakan gua.
Dibilangin malah kagak percaya.
Enggak kenapa-kenapa, Bang.
Pak Haji punya kenalan kagak?
Mobil buat ngangkut penumpang biasa.
Sama temen temennya mau jenguk ustazah di rumah sakit.
Bentar ya. Ya. Gua mau kasih tahu dia ya.
Ntar pulsa gua habis.
Kan tandanya orang sakit.
Syukurlah kalau Babe sehat.
Maaf, Mas, saya telat.
Nomor yang punya mobilnya.
Gua lagi sedih.
Ani kagak tinggal di Rawa Bebek lagi.
Pak Haji Sodik bilang sama gua.
Tadi dia ke sini.
Ngasih kunci kontrakan sekalian pamit.
Ada panggilan kerjaan di Bandung.
Kerja apaan di Bandung?
Gue mana tahu.
Lu tanya aja orangnya sendiri.
Iya, Pak, maaf. Entis nggak sengaja.
Oh, ya udah deh, nggak jadi aja.
Kenapa kagak jadi?
Emak bilang carinya yang murah aja.
Hari gini nyari yang murah.
Lu sewa odong-odong aja murah.
Kamu kenapa, Pur?
Pagi-pagi udah kesel gitu.
Gara-gara pas nyamperin Ani.
Keduluan sama Bang Udin.
Kan harusnya kamu duluan, Pur.
Ya emang harusnya gitu.
Di mana mana orang yang naik motor itu lebih cepat daripada orang yang jalan kaki.
Kamu kan naik motor, Pur.
Sementara Bang Udin jalan kaki.
Masa masih bisa dibalap sama Bang Udin?
Gue dateng, Bang Ojak kenapa pergi?
Gue mau kerja, mau ngojek.
Bu, mau beli bubur?
Siapa yang mau beli bubur kacang hijau, Bang?
Ger aja ah.
Itu mau mangkok.
Berarti mau beli bubur dong?
Saya cuma mau buang sisa kuah soto.